Ya, kita ke informasi sektor transportasi udara, kebijakan penurunan tarif batas atas tiket maskapai penerbangan.
Dinilai tidak relevan karena dilakukan mendekati arus mudik Lebaran.
Tarif batas atas justru seharusnya dinaikkan sejak awal tahun.
Menyesuaikan faktor biaya-biaya yang dikeluarkan maskapai.
Pengamat industri penerbangan Gerry Soejatman mengatakan maskapai dan konsumen dibuat bingung.
Dengan penurunan tarif batas atas untuk maskapai full service.
Sebab pada high season seperti ini, harga tiket pesawat yang meningkat merupakan hal yang wajar.
Akibat permintaan yang tinggi.
Gerry Soejatman mengatakan tarif batas atas yang ideal seharusnya sudah naik 2 kali sampai 3 kali.
Tarif batas atas saat ini di angka 1,2 juta sampai 1,4 juta rupiah per jam per kursi.
Pemerintah tidak punya wewenang.
Untuk menyuruh harga diturunkan.
Mereka hanya punya wewenang untuk mengeset batasnya.
Kalau kondisi sekarang, enaknya gimana ke depannya?
Kalau kondisi sekarang mau Lebaran saya rasa sudah susah lah, mau di-adjust seperti apa pun susah.
Ke depannya saya berharap sebenarnya tarif batas atas dinaikin.
Sesuai dengan perkembangan biaya.
Dan selama ini memang tarif batas atas kita terlalu rendah.
Supaya bisa ada tiket mahal mensubsidi tiket murah.
Dan mudah-mudahan bisa kita terapin.
Kayak di dunia, yaitu jauh-jauh hari kita belinya bisa murah.
Kalau kita dekat-dekat hari baru kita harus bayar mahal.
Di situlah di mana maskapai bisa untung.
Tapi juga masih bisa memberikan akses kepada masyarakat yang membutuhkan tiket murah.